Pemerintah Provinsi DKI Jakarta mengaku kesulitan dan harus bekerja ekstra untuk membersihkan tumpukan sampah di sepanjang Sungai Ciliwung.
Pembersihan sampah yang didominasi batang pohon ini akan difokuskan di 4 tempat.
Menurut Kepala Dinas Kebersihan DKI Jakarta, sampah yang menumpuk di pintu air dan jembatan sungai berasal dari daerah lain.
Untuk mengantisipasi banjir yang masih mungkin terjadi, pengerukan sampah dengan alat berat akan terus dilakukan di 4 titik dengan jumlah sampah terbanyak.
Jadi intinya selama dalam masa situasi seperti cuaca ekstrim ini dengan intensitas hujan yang tinggi di hulu.
Kami terus mensiagakan seluruh pasukan oranye kita membersihkan kali, sungai, waduk, danau se-Jakarta.
Lebih kepada titik-titik seperti Pintu Air Manggarai, Banjir Kanal Barat di Season City, Banjir Kanal Timur, dan juga di Jembatan Kampung Melayu.